Tadi Rifki yang dipanggil Pak Basuki.
Apa ini masih ada hubungannya sama masalah sponsor acara ultah sekolah ya?
Lo udah beres belum?
Rara gak bisa mikir tahu.
Bisa galau gara-gara si.
Setelah saya pikir-pikir, Pak.
Saya memutuskan untuk membatalkan niat saya menjadi sponsor di acara ulang tahun sekolah.
Apa yang menjadi masalah?
Sehingga Pak Rudi berniat untuk membatalkan menjadi sponsor kami.
Tidak bisa saya sebutkan di sini, Pak.
Saya mohon Pak Rudi untuk mempertimbangkan niat Pak Rudi.
Kebetulan hari ini.
Banyak pihak sponsor.
Yang tadinya bersedia menjadi sponsor.
Dan harapan kami satu-satunya sekarang hanya kepada Pak Rudi.
Sebetulnya bisa saja, Pak.
Saya tetap menjadi sponsor di sekolah ini.
Bahkan saya bisa berikan 10 kali lipat dari jumlah yang sebelumnya saya janjikan.
Saya punya satu permintaan, Pak.
Kalau boleh tahu.
Apa ya yang menjadi permintaan Pak Rudi?
Saya mau jabatan ketua OSIS.
Dan jabatan ketua panitia ulang tahun sekolah.
Diberikan pada anak saya, Aldino.
Maaf, Pak Rudi.
Sekolah tidak bisa mengintervensi.
Atau memutuskan secara sepihak.
Untuk memberhentikan ketua OSIS.
Kecuali ketua OSISnya itu sendiri yang mengundurkan diri, Pak.
Kalau begitu suruh dia untuk mengundurkan diri.
Beres kan?
Gimana kalau kita hari ini cari sponsor baru aja?
Bener tuh, Ki.
Siapa tahu kan bisa kekejar.
Iya, tapi menurut gue gak mungkin sih kekejar.
Mepet banget soalnya waktunya.
Bentar lagi kan acaranya.
Terus kita harus kayak gimana dong?
Ya justru itu yang harus kita pikirin sekarang.
Sebenarnya aku ndak tega sama Rifki.
Tapi tidak ada pilihan lain.
Aku harus mengambil keputusan.
Untuk menyelamatkan nama baik sekolah.
Aku benar-benar minta maaf ya sama kamu.
Semalam aku tidak bisa menepati janji aku sama kamu dan mama kamu.
Karena aku ada panggilan mendadak ke rumah sakit.
Sebenarnya dia ini tuh anaknya temen aku.
Tapi dia sudah sangat berjasa pada kehidupan aku dan anak aku.
Sekarang itu dia lagi dirawat di rumah sakit.
Sementara bapak dan ibunya lagi ada di luar negeri.
Nah, tadi malam itu dia tiba-tiba berontak nih minta pulang.
Makanya aku diminta sama rumah sakit untuk segera ke sana.
Iya Mas, aku ngerti kok.
Terus kemarin juga aku udah bilang sama El dan dia sangat mengerti.
Aku yakin El itu pasti anaknya baik dan bijaksana seperti ibunya.
Aku tuh malah kagum dan salut sama kamu, Mas.
Kamu bisa meluangkan waktu untuk orang lain.
Bahkan bisa dibilang dia itu kan bukan anaknya Mas.
Tapi Mas melakukan itu karena Mas punya hutang budi sama keluarganya.
El pasti bangga punya ayah sambung seperti Mas.
Aku jadi gak sabar untuk segera meresmikan hubungan kita.
Kamu dong makan.
Udah aku minum.
Tadi udah aku pesenin kok.
Aduh, ya mang. Macam mana sih, Pak?
Bapak kan pembina OSISnya.
Kenapa pula saya yang harus menyampaikan sama si Rifki?
Bapak aja dong, macam mana sih?
Loh, Pak Togar kan wakilnya toh.
Kalau Bapak ada halangan, ada kendala.
Baru saya yang menyampaikan, mewakilinya.
Ini kan bapak sehat, gimana sih?
Bapak ada-ada aja.
Tolonglah Pak Togar.
Saya nggak tega.
Karena Rifki sudah banyak berpartisipasi dalam acara ulang tahun.
Sekolah kita kok terus suruh melepaskan jabatan.
Apalagi baru saja dia mengharumkan nama baik sekolah.
Begitu, Pak Togar.
Jadi bapak pikir saya ini raja tega gitu?
Ya bukan begitu, Pak Togar.
Tapi akan lebih baik.
Kalau Pak Togar yang bicara sama Rifki.
sementara saya yang bicara sama ripki
Mau panggil Aldino ke ruangan saya.
Nanti kalau Pak Togar sudah bicara sama Rifki,
Oh iya, emang macam mana ini?
Aduh, kok jadi saya kena getahnya lagi.
Ah.
jangan lupa subscribe ya
Beres saja.
Ini.
Rifki bakal turun dari ketua OSIS yang selama ini dia bangga-banggain depan gue.
Si Dancer Boy kalah 2-0 dari gue.
Aldino, kamu diminta ke ruangan kepala sekolah sekarang ya.
Baik, Bu.
Oke, untuk anak-anak yang lain.
Kalau kalian sudah selesai dengan tugas yang Ibu berikan.
Langsung aja kalian kumpulkan di meja ibu ya.
Karena ibu mau keluar sebentar.
Tadi Rifki yang dipanggil Pak Basuki, sekarang Aldino.
Apa ini masih ada hubungannya sama masalah sponsor acara ultah sekolah ya?
Lo udah beres belum?
Rara gak bisa mikir tahu.

saya mau ke rumah sama dewi

Gara-gara Opa Davin sama Dewi.
Rara jadi gak konsen deh.
Ih.
Sebel deh.
Deh.
Ya udah, pokoknya intinya itu aja.
Yang mau gue sampein hari ini dan.
Yang akan kita lakuin ke depannya.
ke depannya ya
Yaudah deh kalau gitu gue mau ke kelas.
Lo juga ke kelas kan?
Gue nanti deh.
Ya, biasa ada urusan.
Yaudah kalau gitu gue kelas ya.
Yuk yang mau ke kelas.
Lo ngerasa ada yang aneh gak sih?
Dalam waktu yang bersamaan.
Semua sponsor yang udah bikin perjanjian sama kita.
Tiba-tiba mundur gitu aja.
Ya gue gak tau, Rel.
Bisa jadi ini cuma kebetulan.
Bisa jadi juga ini.
Hmm, ya, ya.
Ngapain tuh si Aldino ke ruangan kepsek?
Penting banget kayaknya.
Gak tahu gue.
Udahlah, gue juga ngapain mikirin dia.
Hah? Ngapain, udah biarin aja lah.
Kau suka dinosaurus tuh?
Eh, di sininya kalian.
Tadi bapak cari ke kantin tak ada.
Nggak taunya di sini.
Bapak mau bicara sama kau berdua aja.
Ngobrol dulu, ada yang penting Bapak sampaikan.
Bapak mau bicara dulu sama ini ya.
Rambut kau udah dipotong lagi tuh.
Ya gitu dong yang rapi.
Masukin bajunya ya.
harus harus rapi
ya apa pak togar